Kericuan terjadi antara sopir dump truck dengan sopir truk tronton proyek tol Cisumdawu.
Di kawasan Bongkok, Kecamatan Paseh, Sumedang, Selasa siang.
Adu mulut yang terjadi antara sesama sopir truk proyek tol Cisumdawu ini terjadi.
Saat puluhan sopir dump truck berunjuk rasa dan memberhentikan truk tronton yang sedang beroperasi.
Kericuhan berhasil diredam setelah polisi berusaha melerai.
Supir dump truck merasa kecewa lantaran adanya pesan edaran terkait larangan operasi pada siang hari.
Sementara truk tronton beroperasi siang dan malam.
Banyaknya truk tronton melintas di Jalan Raya Legok Congeang juga dianggap merusak jalan.
Sopir dump truk berharap agar ada solusi dari pihak proyek Tol Cisumdawu.
Terkait jadwal operasi yang sesuai antara dam truk dan truk tronton.
Pihak pembangunan proyek Tol Cisumdawu pun belum dapat dimintai keterangan terkait peristiwa ini.